Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto melakukan lawatan ke Tiongkok, Jepang, dan Malaysia.
Partai Gerindra menekankan lawatan Prabowo dilakukan setelah berkoordinasi dengan Presiden Joko Widodo.
Wakil Ketua Dewan Pembina Gerindra, Fadli Zon mengatakan undangan pemerintah Tiongkok dan Jepang merupakan suatu kehormatan.
Prabowo juga berkunjung menemui Perdana Menteri Malaysia.
Fadli menekankan rangkaian lawatan yang dilakukan Prabowo berdasarkan komunikasi dengan Presiden Jokowi. 在穆 斯林斋 月期间 专 程 来访。
Dan menekankan Prabowo akan melanjutkan kebijakan era Jokowi.
Pastilah itu atas komunikasi dengan Presiden Jokowi.
Pak Prabowo juga menyampaikan bahwa pemerintahan yang nanti dia pimpin akan melanjutkan.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto melakukan kunjungan ke sejumlah negara. Tiongkok jadi negara pertama yang dikunjunginya setelah memenangkan pemilu pada bulan
saya ingin meneruskan polisi presiden jokowi dodo
Prabowo melanjutkan lawatannya dengan menemui
Perdana Menteri Jepang Fumio Kishida Rabu lalu dan mengatakan
Ia ingin lebih memperkuat hubungan antara kedua negara.
Jepang juga berkomitmen mengembangkan hubungan yang lebih erat dengan negara-negara Asia Tenggara.
Khususnya di bidang keamanan dan pertahanan maritim.
Dari Jepang, Prabowo bertemu Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim.
Dan keduanya menegaskan akan membahas langkah selanjutnya untuk memperkuat hubungan bilateral.
Mengenai pengalaman politik mereka.
Ini jadi kunjungan perdana Prabowo Subianto setelah diumumkan KPU sebagai presiden terpilih.
Sekaligus masih dalam jabatannya sebagai Menteri Pertahanan.
Selain memperkuat kerjasama di bidang pertahanan,
Lawatan Prabowo ini sekaligus mempersiapkan transisi pemerintahannya.
Dengan Presiden Joko Widodo jelang pelantikan pada Oktober mendatang.